Fenomena klakson telolet yang menjadi viral beberapa waktu terakhir juga terjadi di
Kota Tangerang, Banten. Banyak anak-anak, remaja, hingga orang dewasa berkumpul di
Jalan Benteng Betawi pada sore hari hanya untuk melihat dan mendengarkan bunyi klakson.
Telolet dari bus yang melintas. Di antara mereka bahkan ada yang mengejar bus dan
Meminta klakson telolet terus dibunyikan. Jika hal itu dituruti, mereka akan berjoget.
Di tengah jalan. Nah, kondisi ini tentu sangat berbahaya bagi keselamatan mereka dan pengguna.
Jalan yang lain selain memicu kemacetan. Untuk itu, polisi dari Resor Tangerang Kota merasa
Hal ini perlu ditertibkan. Warga yang berkumpul untuk menanti bus telolet dibubarkan pada Selasa.
Sore. Polisi juga merazia bus dan meminta supir bus untuk tidak membunyikan klakson.
Telolet jika melintas di wilayah Kota Tangerang. Ini sangat membahayakan.
Diri sendiri maupun orang lain, karena anak-anak ini ketika ada bunyi-bunyian telolet, mereka
Mengejar bus itu, sehingga bisa membahayakan diri sendiri maupun orang lain.
Terserempet juga. Makanya kami datang kemari untuk memberikan himbauan maupun larangan kepada masyarakat untuk tidak.
Melakukan hal itu karena membahayakan.
Polisi juga berkoordinasi dengan perusahaan bus, terminal, serta Dinas Perhubungan Kota.
Tangerang untuk agar tidak ada lagi bus berklakson telolet. Dimas Arief Setiawan, Tangerang, Banten.